Kita beralih ke informasi lain, Saudara. Hujan intensitas tinggi yang menerjang kawasan Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Menyebabkan dua kabupaten kota di Sumatera Barat diterjang banjir lahar hujan.
Orang meninggal dunia akibat terjangan banjir lahar hujan.
Selain rumah warga rusak, banjir juga memutus akses jalan nasional Sialiang.
Jalur utama yang menghubungkan Padang Bukit Tinggi ini terputus karena badan jalan tergerus air sungai.
Kami dapat informasi pada pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan sampai tanggal 12 Mei 2024 saat ini masih dalam pencarian dan evakuasi.
Yang meninggal berjumlah 12 orang, saat ini sudah di RSUD Mukhtar.
Dan selanjutnya 4 orang masih dalam pencarian, yaitu di Kabupaten Agam.
Dan ini masih data sementara pada hari ini.
Dan ini akan berlanjut melakukan asesmen dan pencarian di lokasi titik-titik banjir di dua kabupaten tersebut.
Banjir lahar hujan terjadi sejak Sabtu malam.
Menerjang sejumlah kawasan di Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera.
Barat. Selain di Kabupaten Agam, banjir bandang di Kabupaten Tanah Datar.